Iya juga sih.
Kita mau berangkat dulu ya.
Ini pacarnya Adriana ya?
Saya mah masih perjaka ting ting.
Belum punya pacar.
Si Meli salah kasih nomor ke gue.
Dia bilang dia bukan pacarnya Adriana.
Jangan-jangan Adriana udah suruh pacarnya ganti nomor tuh.
Emang licik ya tuh orang ya.
Coba gue telepon Meli deh.
Besok di sekolah ya.
Nyangka di mana?
Ternyata kamu teh laki bajingan geuning.
Tukang ngagoda awewe.
Kadieu sia. Kadieu. Ulah, ulah. Kadieu.
Kan ieu sih gara-gara handphone.
Eta teh HP-na Den Boy, Ira.
Nu bener nih, Man.
Sia mah kunaon pisan.
Ya tuh kamu atuh kunaon meni teleponan jeung awewe.
Gagayaan kamu teh handphone.
Punya juragan juga.
Punya Den Boy.
Teu tanggung jawab aing mah.
Aduh, saya telat nih.
Bye.

aduh mana ini hari senen

Jatuh segala.
Iya, Pak. Banyak soalnya.
Eta juragan jeung nyonya cenah hayang cerai.
Memang mereka mah seperti itu.
Kamu kayak tidak tahu saja nyonya sama juragan.
Udah, kamu tuh jangan mikirin mereka.
kalau gitu boleh berangkat dulu ya
Kamu mau terusin ribut tadi malam?
Ribut mengenai harta gono gini.
Gak usah deh, Pa.
Lagi gak sempet.
Ya habis sarapan ini.
Mama juga harus buru buru sampai di kantor.
Toh aku juga sibuk.
Lagian kasian juga si Boy.
Jangan sampai si Boy.
Kayak anak-anak yang broken home gitu, Pa.
Pink atau apa pun, kabari Mas ya. Oke, ah, Mas tunggu sebentar. Ada apa lagi, sayang? Ini belum.
Mau sarapan dulu, aku udah siapin sarapan loh.
Gak lapar.

Otw nih. Udah deket kok. Tungguin aja ya.
Kita harus cegah dia. Dampak
Bisa bikin dia ngaku.
Kalau dia itu memang umpannya Boy untuk menjatuhkan.
Bukan Mondi. Gue setuju.

aku udah siapin sarapan loh buat kamu
enggak gak lapar

Mon, lu lihat jaket perusahaan lu.
Ini yang gue tungguin ini.
Ah!
Apa jangan-jangan dia udah pergi?